Seorang pejabat di Kementerian Sekretariat Negara dinonaktifkan dari jabatannya usai viral karena sang istri flexing kekayaan di media sosial.
Istri pejabat tersebut membeli mobil mewah hanya karena terpesona melihat mobil yang dilihatnya di jalan.
Adalah Esha Ramansyah, Kepala Subbagian Administrasi Kendaraan Biro Umum Kemensetneg.
Karo Humas Kemensetneg Edi Cahyono Sugiarto pun meminta maaf atas perbuatan istri salah satu pegawainya itu.
Ia mengatakan pihaknya telah membentuk tim investigasi internal.
Sebelumnya warganet membahas perilaku hedonisme istri Esha melalui akun Instagram @via_esa.
Dia mengunggah momen saat membeli mobil mewah hanya karena terpesona melihat mobil yang dilihatnya di jalan.
Akun Twitter para sosmed pun membongkar hartanya itu.
bahkan akun tersebut juga membahas perbuatan istri yang tersebut
Mengunggah rumah mewah hingga besaran gaji bulanan yang didapatkan sang suami.